Kalau mandi jangan lupa pakai sabun, biar badan nggak beraroma.
Hari ini Jakarta ulang tahun, kita mau main sama Bang Riza Patria.
Dari situ kita lihat hari ini beliau mau ngapain dalam memimpin kota Jakarta. Yuk.
Udah mau jalan ya?
Hari ini mau berangkat?
Oke. Hari ini ada acara.
Hari ini acara pagi ini ke mana nih, Bang?
Kita ke puskesmas, ke kelurahan.
Oke, sekalian ini COVID ya?
Bang, ngobrol seharian boleh ya, Bang?
Ternyata jadwal saya datang pas dengan waktu olahraga.
Seminggu 2 sampai 3 kali, Riza Patria akan berolahraga ditemani istri, Elisa Sumarlin.
Menit waktu yang dihabiskan untuk olahraga pagi memutari kawasan Mega Kuningan, Jakarta.
Puas berolahraga, politikus Partai Gerindra ini lalu menikmati santap pagi bersama keluarga.
Tidak lupa menikmati jus campuran buah kurma, susu dan madu.
Untuk menjaga stamina yang sudah disiapkan sendiri oleh sang istri.
Nah, ini siang katanya Ibu juga nyiapin makanan nih. Kenapa nih?
Ini kan Ibu udah menyiapkan sejak sebelum COVID atau memang sejak masa COVID aja nih?
Kalau ini susu kurma udah lama ya.
Berapa tahun lah.
Sarapan paginya, untuk sarapan siang ya, untuk makan siangnya.
Kemarin itu habis kena COVID itu, kita harus makannya harus yang bergizi, yang baik, yang benar. Oke.
Tiba-tiba ada informasi rapat pimpinan mendadak bersama Pak Anies untuk membahas kondisi Jakarta yang tengah genting.
Rencana awal memeriksa kesiapan rumah sakit harus ditunda.
Kami pun harus segera menuju balai kota.
Bang, ini gimana nih Bang strateginya biar memindahkan orang yang
Kita tahu memang lagi masa pandemi gini ya.
Memindahkan orang dari yang suka bawa mobil sendiri, akhirnya ke kendaraan umum untuk mengurangi kemacetan, itu gimana nih?
Ya, caranya tidak lain adalah memastikan bahwa transportasi publik itu aman, ya, nyaman, tepat waktu, tentu bersih, rapi, terintegrasi.
Sekarang kita semua mengintegrasikan antara MRT, LRT, busway kita integrasikan dengan.
Bicara soal aman terorganisir.
Jadwal yang padat membuat segala kebutuhan harian termasuk baju harus tersedia di dalam kendaraan.
bicara soal aman terorganisir jadwal yang padat membuat segala kebutuhan kita berada di dalam keadaan

Pejabat tuh dia harus standby ya, baju batik, kadang harus ada jas, kemeja.

Semua acara termasuk kalau misalnya hadir ke pernikahan juga udah harus siap di sini.
Iya, sepatu juga mulai dari sepatu kerja resmi sampai sepatu santai, sepatu olahraga, semua ada di mobil. Ada di mobil
Jadi kita harus siap.
Nggak ada kesempatan orang di belakang karena udah penuh sama baju.
Tiba di balai kota, rapat tertutup sudah dimulai.
Kami pun bergegas menuju ruang rapat.
Rapat akhirnya selesai dalam waktu 2 jam.
Riza lalu menuju ruang pribadi untuk beristirahat sejenak sebelum menjalankan tugas berikutnya.
Nah, ini ada ruang rahasia di dalam kantor Pak Wagub.
Ini ada kasur dan ini kalau misalnya sudah lelah, sudah banyak kerjaan, paling beristirahat sebentar untuk sholat, ke kamar mandi.
Tapi kelihatannya nggak akan sempat karena sudah ada pekerjaan lagi penanti, sudah ada rapat lagi di sana.
Yuk kita lihat lagi rapatnya.
Jarak kini bukan lagi halangan.
Selanjutnya, Wakil Gubernur DKI Jakarta ini melakukan rapat virtual bersama sejumlah kepala daerah lainnya.
Beberapa pekerjaan kini memang bisa dilakukan dari dalam ruang kerja DKI 2.
Bukan hal yang mudah menduduki kursi nomor 2 sebagai pemimpin daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Ada lebih dari 10 juta warga yang harus dipimpin.
Lengkap dengan problem.
Matematikanya. 10 sampai
Pertemuan, sidak, kunjungan setiap hari, dan belum yang di luar jam resmi yang belum terdata.
Plus lagi kalau ada rapat mendadak seperti tadi pagi yang kita lihat untuk membahas situasi Jakarta yang tengah genting.
Selesai rapat, agenda selanjutnya adalah sidak Kelurahan Kebon Sirih.
Jarak yang dekat membuat pria 51 tahun ini memutuskan berjalan kaki.
Jakarta ini kan luas, terus orangnya juga banyak, ada lebih dari 10 juta.
Terus pembagian tugas dengan Pak Anies itu gimana?
Ya, aturan di ketentuan peraturan perundang-undangan, perda dan lain sudah diatur ya.
Tugas wakil gubernur itu ya membantu Pak Gubernur dalam hal koordinasi.
Melaksanakan tugas-tugas lain yang diberikan oleh Pak Gubernur.
Terima kasih Pak Lurah, Ibu.
Jadi kami tugasnya membantu gubernur.
Jadi kami laksanakan.
Akan kegiatan secara bersama-sama.
Di Kelurahan Kebon Sirih, pria lulusan Institut Teknologi Bandung ini.
Memeriksa fasilitas pelayanan publik.
Mulai dari kemudahan perizinan hingga pembuatan KTP elektronik.
Setelah menghabiskan waktu sekitar 15 menit.
Rombongan pengawal pribadi Wagub yang diberi nama Wirata.
Langsung bergegas menyiapkan rombongan orang nomor 2 DKI ini.
Menuju lokasi kunjungan berikutnya.
Salah satu rumah sakit rujukan COVID-19, RS Tarakan.
Di sini Riza memeriksa ketersediaan tempat dan penanganan pasien RSUD.
Ini kan kita sekarang lagi Jakarta nih kayaknya lagi genting banget ya.
Tadi kayaknya kita tanya-tanya di sini aja udah lumayan full ya.
Lalu strategi apa nih Pak untuk mengatasi lonjakan yang kayaknya masih terus naik nih Pak?
Ya, tentu upaya yang paling utama adalah pencegahan.
Kita terus melakukan sosialisasi kampanye terkait pencegahan ya.
Masyarakat diminta untuk.
Berada di rumah.
Nah, ini untuk masyarakat yang bandel nih kayak gitu gimana?
Harus diperhatikan, kenapa?
Ya tentu ada pemantauan, ada pengawasan, dan ada penindakan.
Siapa saja bagi masyarakat, unit-unit kegiatan, restoran, hotel, perkantoran, pabrik.
Yang melanggar, tidak melaksanakan protokol kesehatan tentu kami beri sanksi.
Riza menambahkan, untuk membantu penanganan COVID-19,
Ada 12 lokasi isolasi mandiri tersebar di 290 puskesmas kelurahan.
Dan 44 puskesmas kecamatan.
Dengan total keseluruhan kapasitas mampu menampung 9.084 orang.
Baik pasien isolasi mandiri dan tenaga medis.
Ini kan dengan kondisi genting gawat gini Jakarta.
Ada nggak kira-kira kemudian akan PSBB ketat lagi atau tarik tuas darurat?
Oh iya, Pak Gubernur, kami semua jajaran sudah rapat hari ini.
Kemudian juga terus berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Kita segera mengambil satu keputusan kebijakan.
Dalam rangka pencegahan, penanganan, dan pengendalian COVID. Ya.
Sementara untuk target vaksinasi, 8,8 juta warga DKI sudah divaksin akhir tahun.
Dengan target terdekat 7,5 juta warga di bulan Agustus.
sekitar tengah hari pria kelahiran banjarmasin tujuh belas desember seribu sembilan ratus enam puluh sembilan ini
kembali ke kampung
69 ini kembali ke kantor.
Untuk istirahat sekaligus makan siang.
Namun satu hal yang jadi perhatian saya.
Riza Patria tidak pernah menggunakan lift, tapi anak tangga.
Meningkatkan imun tubuh ternyata jadi alasan.
Di samping itu filosofinya naik tangga itu.
Kita itu hidup itu harus berproses tahap demi tahap, langkah demi langkah ya.
Tangga itu penting sekali kita jajaki. Ya.
Hidupnya berproses dari bawah ke atas itu menjadi baik dan menjadi kuat. Ya.
Lagi-lagi, makanan dari istri yang jadi santapan.
Setiap siang, Ibu Elisa memang selalu mengirimkan makanan untuk Riza Patria.
Di ruang kerja ini, silih berganti Riza akan menerima audiensi.
Kali ini ada perwakilan Menwa Jayakarta.
Bang Reza terakhir nih.
Apa namanya, ada pesan nggak buat warga Jakarta di ulang tahun Jakarta?
Ya, pesan kami bagi warga Jakarta.
Karena di masa pandemi tidak lain adalah.
Mari kita rayakan ulang tahun Jakarta yang dengan tema Jakarta Bangkit.
Kita pastikan dulu bahwa Jakarta segera terbebas dari virus corona.
Nah, saya punya pantun nih buat hari ini nih, Bang.
Makan bihun pakai ketupat.
selamat ulang tahun buat kota jakarta ke empat ratus sembilan puluh empat
Semoga Bang Riza dan warga Jakarta semuanya sehat.
Saya punya pantun juga ya.
Nonton CNN bersama keluarga.
Terima kasih ucapan ulang tahun bagi Jakarta.
Semoga seluruh warga sehat dan bahagia.
Oke, Bang Riza, terima kasih.
Terima kasih semuanya.
Baik. Sehat selalu.
Sama-sama, salam semua buat teman-teman CNN.